Pekan ini, Bank Indonesia menurunkan suku bunga acuan menjadi 7,5
Gubernur Bank Indonesia menjelaskan.
Kebijakan tersebut masih sesuai dengan upaya Bank Indonesia.
Dalam mengendalikan inflasi menuju sasaran 4% plus minus 1.
Serta mengarahkan defisit transaksi berjalan ke arah yang lebih sehat.
Bank Indonesia melihat di tahun 2015 ini.
Perkembangan yang ada, khususnya dari inflasi.
Dan juga dasar-dasar untuk terbentuknya inflasi.
Di tahun 2015 menunjukkan kondisi yang kita cukup yakin.
Dan itu utamanya karena memang langkah-langkah reformasi.
Di bidang manajemen subsidi yang dilakukan oleh pemerintah.
Khususnya dengan menetapkan fix subsidi dan
APBN perubahan yang bisa disetujui.
Rencana pembangunan infrastruktur yang kuat.
Dan upaya pengendalian perizinan satu pintu.
Itu membawa satu kondisi.
Di mana inflasi di tahun 2015 akan sesuai dengan target.
Dan kita juga melihat ada kepastian karena.
Ada beberapa administered prices yang sebelumnya kita belum begitu pasti.
Apakah akan dinaikkan apa tidak.
Itu kelihatannya sudah ada kepastian terkait dengan LPG.
Terkait dengan listrik untuk yang 400 sampai 900 watt.
Jadi kita melihat sekarang adalah.
Waktu untuk kita bisa menurunkan BI rate.
Kita akan mengikuti sama-sama bahwa kuartal keempat.
Itu cadangan current account deficit kan sampai di 2,6.
Dan untuk satu tahun itu di 2,9.
Dan di tahun 2015 nanti.
Masih akan ada di kisaran 3%.
Tetapi kualitas daripada rencana pemerintah untuk membangun infrastruktur, import yang produktif.
Itu secara umum masih akan membuat fundamental ekonomi Indonesia, walaupun defisit ada di kisaran.
Itu menunjukkan fundamental yang cukup baik.